Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Jelas pasti beda.
Tahun kemarin mah enak kita.
Bisa sholat tarawih berjamaah.
Kalau sekarang sholat tarawih di rumah masing-masing.
Biasanya di masjid-masjid pada Syiah rame ya.
Sholat taraweh pada berkumandang.
Tahun ini di rumah aja.
Insya Allah kalau nilai ibadah mah.
Tidak akan berkurang gitu.
Kan bisa dilakukan juga.
Di rumah masing-masing.
Wabah ini cepat-cepat.
Biar Allah angkat.
Rumah-rumah Allah kan.
Manut aja dah.
Bisa kelar wabah ini Allah angkat.
Bisa sholat Id berjamaah.
Karena puasa ini.
Kemenangannya di sholat Id.
Biar ada rasanya Ramadan.
Bapak-bapak, ibu-ibu.
Besoknya kita akan berpuasa.
Sama warga mah.
kadang kadang ada yang suka ada yang kagak
Tapi nggak dibangunin pada siangan ya.

Kumpul-kumpul sekarang juga di.

Peduli sama orang.
Ya kalau kumpul-kumpul kan enak ya.
Sering ada yang keliling.
Udah, tapi nggak boleh sampai jalan raya.
Dapet izinnya mah udah.
Ramadan tahun ini.
Berbeda dari sebelumnya.
Menyiapkan menu berbuka.
Tradisi sahur keliling.
Semua kebiasaan itu.
Demi menekan laju pertumbuhan virus corona.
Meski.
Pandemi belum berhenti.
Tetap mensyukuri hikmat ibadah.
Di bulan suci.